Ya, sekalipun berbagai fasilitas dimulai dari sekolah, bus sekolah, busway, dan BPJS sudah diberi secara gratis.
Namun sekitar separuh penghuni masih tetap menunggak sewa yang akhirnya berujung dengan biaya denda makin membesar.
Berdasarkan informasi dari pihak pengelola Rusun Marunda, nilai tunggakan para seluruh penghuni mencapai hingga sekitar 10 miliar rupiah.
Setiap penghuni dikenai biaya sewa 300 hingga 375 ribu rupiah per bulan.
Pada umumnya para penghuni Rusun Marunda bekerja sebagai pedagang kecil, ojek online, dan pekerjaan non-formal lain.
Pemerintah juga memberi lapangan kerja pada beberapa penghuni dengan menjadi petugas security dan keberhasilan dan maksud kami kebersihan di rusun tersebut.
Namun para penghuni menyatakan pekerjaan tersebut tidak mampu.
Mampu membiayai seluruh keperluan keluarga serta biaya sewa.
Kalau menunggak, saya rasa semakin lama di sini bertambah ya.
Karena itu pendapatan sekarang sudah agak sulit, Mbak.
Ya, orang jualan aja udah berkurang.
Sampai kayak ada pasar malam pun yang pengunjungnya sudah berkurang gitu.
Jadi mereka banting tulang.
Dengan cara dia bekerja, kadang-kadang suka ngojek juga gitu, Mbak.
Karena penghasilannya sudah ini.
Saya juga masih ada tunggakan gitu.